Beberapa waktu lalu beredar informasi bahwa 22 unit buoy atau pelampung deteksi tsunami Indonesia tidak berfungsi.
Hal itu kemudian memicu kekhawatiran bahwa peringatan dini tsunami akan terkendala.
Namun masyarakat tidak perlu panik karena pihak BMKG menjelaskan bahwa Indonesia memiliki Tsunami Early Warning System.
Yang mampu bekerja tanpa membutuhkan data dari buoy.
Besar. Yang pertama adalah sistem monitoring untuk menganalisis gempa yang kita kenal dengan seismograf. Selanjutnya, dari sistem monitoring akan diolah lebih lanjut dengan sistem processing yang disebut dengan Decision Support System, yang mana sistem ini akan memberikan proposal apakah gempa tersebut berpotensi tsunami atau tidak. Nama saya Weniza, saya selaku Kepala Subbidang Peringatan Dini Tsunami BMKG. Sistem Peringatan Dini Tsunami Indonesia atau dikenal dengan INATIUS dibangun
Bekerja dimulai dari sistem monitoring, yaitu memonitor terjadinya gempa bumi dengan menggunakan seismograf. Seismograf akan data tersebut akan diolah, akan dianalisa untuk mendapatkan informasi gempa.
Gempa yang mana terdiri dari kekuatan gempa itu sendiri, waktu kejadian gempa, lokasi gempa, dan tentunya kedalamannya. Selanjutnya, dari hasil analisa informasi gempa akan diolah lebih lanjut dengan sistem processing yang kita kenal dengan
Decision Support System. DSS ini akan memberikan proposal apakah gempa tersebut berpotensi tsunami atau tidak. DSS ketika memberikan proposal akan mengeluarkan
Yang pertama adalah estimasi waktu kedatangan tsunami dan pula warning level atau tingkat ancaman di daerah yang terancam.
Pada peringatan dini tsunami berikutnya atau yang kita kenal dengan peringatan dini tsunami ketiga.
Kita akan mengkonfirmasi apakah benar tsunami telah tercatat di wilayah tertentu dengan yang kita sebut tide gates.
Perangkat tide gauge akan mampu untuk mencatat perubahan muka air laut ketika tsunami benar-benar terjadi.
Tentunya tide gauge itu sebagai salah satu perangkat observasi di laut.
Yang mana yang lainnya juga kita dahulunya memiliki bui.
Walaupun tidak lagi diterimanya data dari bui sebagai konfirmasi.
Kejadiannya tsunami, maka kita tetap mampu untuk mengeluarkan peringatan dini tsunami di seluruh wilayah Indonesia.